Pengusungan Capres Joko Widodo oleh Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri sempat mengagetkan beberapa kadernya.
Salah satunya adalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Meskipun begitu, Ganjar menilai pengusungan Jokowi dapat menjadi salah satu faktor yang mengangkat tingkat keterpilihannya dalam Pilkada Jawa Tengah.
Calon presiden dari PDI Perjuangan. Bapak Insinyur Joko Widodo.
Menurutnya, sosok Jokowi banyak disukai masyarakat Jawa Tengah sehingga memudahkan untuk menggerakkan mesin partai.
Apalagi banyak program kerja Jokowi yang telah dirasakan manfaatnya oleh masyarakat.
Misalnya pembangunan infrastruktur. Ganjar pun berharap dirinya bersama Gus Yasin dapat memenangkan pemilihan gubernur dan wakil gubernur Jawa Tengah.
Pribadi bisa ya bisa tidak.
Karena pasti ada yang suka dan ada yang tidak.
Tapi rata-rata kalau orang Jawa Tengah suka mas sama Pak Jokowi.
Beliau kelihatan pembangunannya, saya bisa menyampaikan pada masyarakat dengan jelas.
Kami minta infrastruktur diperbaiki, kami dibantu.
Ada 4 bendungan yang mendapatkan prioritas, kita minta.
Pak, itu ada 5 lagi Pak yang harus dibuat.
Dibuat oleh Pak Jokowi.
Energi kita dikasih.
Kita bisa mandiri.
Nelayan kemarin protes, saya sampaikan kepada Pak Presiden diakomodasikan.